Pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono mengadakan pertemuan dengan Ketua KPU DKI Sumarno dan Ketua Badan Pengawas Pemilu DKI Mimah Susanti Selasa 7 Februari.
Pertemuan ini membahas pola pengamanan menjelang Pilkada DKI Jakarta 15 Februari mendatang.
Pertemuan ini juga dihadiri Kapolda Metro Jaya M. Iriawan serta Panglima Kodam Jaya Teddy Laksamana. Dalam pertemuan di kantor KPU DKI Jakarta, Jalan Salemba Raya,
Jakarta Pusat ini, Ketua KPU DKI ikut membahas pemberitaan KTP ganda yang beredar di media sosial. Sumarno mengatakan KPU DKI memang tidak menyiapkan
Menyiapkan card reader di tempat pemungutan suara karena terkendala anggaran. Penyediaan alat ini memakan biaya cukup besar sehingga pengawasan langsung ada di para petugas tempat pemungutan suara. Sumarno memastikan KTP ganda yang sempat ramai belakangan ini hoax atau palsu. Nama-nama di tiga